Eksekusi tanah untuk pembangunan jalan tol Trans Jawa di Desa Dempel, Kabupaten Ngawi berlangsung ricuh.
Pemilik lahan terpaksa harus dievakuasi paksa karena bersikeras bertahan di dalam rumah.
Sejak awal eksekusi digelar, pemilik tanah Munawar Suradi ini tetap bersikeras mempertahankan rumahnya di Desa Dempel, Kecamatan Geneng, Ngawi.
Meski bergeming, petugas pengadilan tetap melakukan pembacaan surat keputusan untuk melakukan eksekusi.
Sempat terjadi adu mulut sehingga petugas akhirnya mengevakuasi paksa 5 orang penghuninya hingga diwarnai aksi berontak dari para anggota keluarga.
Ketegangan makin menjadi saat sejumlah keluarga Munawar Suradi berusaha kembali ke dalam rumah.
Siapa yang paling berani merubuhin masjid, berarti berani menantang Allah. Kita tidak menolak kok, Pak. Adanya Terus terang kita nggak menolak apa pun, nggak mau melawan apa pun. Nggak mau melawan.
Kita sebagai rakyat kecil, ya mbok ya oh, kita ada tempat di tanah luas sekian, bisa beli sekian, rumah sekian, kita bisa bikin sekian. Jangan boleh masuk, pagar betis. Ngertos, boten ajeng mlebu.
Setelah diamankan, petugas kemudian merobohkan rumah menggunakan eskavator.
Pemerintah sendiri sudah menyiapkan ganti rugi sejumlah persen.
Yang menjadi area penggusuran senilai 2 miliar rupiah yang dititipkan di pengadilan negeri.
Yang dibutuhkan tol ini kan tanahnya bukan bangunannya kan. Nah, karena tanah ini dibutuhkan tanah negara.
Haknya sudah dicabut, makanya kami eksekusi.
Sedang mengenai bangunan masjid, ini sesuai dengan kondisi permintaan warga dan ini memang tidak kena semua, tidak kena jalan tol.
Makanya kita tidak buka, nanti akan dibongkar baik-baik.
Pembangunan jalan tol Trans Jawa untuk ruas Solo Kertosono ini ditargetkan rampung pada tahun 2018.